Sejumlah warga Kecamatan Parlilitan ini menggeruduk kantor serta rumah Bupati Humbahas Dosmar Banjarnahor Selasa siang.
Kedatangan mereka adalah untuk meminta klarifikasi terkait pernyataan sang bupati yang dinilai melukai hati rakyat.
Sebelumnya sang bupati dimintai keterangan terkait viral video seorang ibu ditandu warga Dusun Nambadia, Desa Sihastonga.
Namun sang bupati malah mengatakan jika video itu hoax dan yang ditandu bukanlah manusia.
Pernyataan Dosmar pun menyinggung warga karena nyatanya perempuan yang ada di dalam tandu itu terpaksa diangkut karena tak mampu berjalan saat akan melahirkan.